Sebagai salah satu destinasi wisata terbaik di Indonesia, Pulau Bali, Tanah Lot tidak hanya menawarkan keindahan alam dan nilai religius.
Instalasi seni modern dengan visualisasi tiga dimensi dan juga video mapping sukses memukau ribuan pengunjung di Tanah Lot.
Bagaimana keindahan Tanah Lot dengan sentuhan digital yang kaya akan ribuan warna ini?
Nah, informasinya sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Budi Adiputro pamit undur diri. Pesan saya, jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Selain kemegahan Pura Tengah Karangnya, Tanah Lot juga dikenal sebagai salah satu spot menikmati matahari terbenam terbaik di Bali.
Namun ketika sore beranjak malam, kemeriahan semakin kental terasa.
Tanah Lot dipenuhi beragam permainan cahaya memukau.
Ya, inilah atraksi video mapping dengan sentuhan efek.
Multimedia modern dan sarat budaya.
Instalasi seni digital ini bertema After Sunset Illuminated Garden atau dikenal sebagai Tanah Light.
Event ini sukses menyedot perhatian pengunjung.
Cosmic Tree salah satunya.
Pohon dengan ribuan untaian benang putih yang ditembakkan cahaya biru keunguan melalui video proyektor ini membuat pengunjung bak berada di dunia hayalan.
Dan juga teknologi tinggi video mapping menciptakan instalasi seni yang luar biasa memukau seperti Cosmic Tree ini.
Dan saya seakan berada dalam dunia imajinasi seperti alam.
Instalasi seni yang menampilkan fenomena awan.
Karya ini merangsang imajinasi melalui animasi tiga dimensi.
Dengan visual efek dan tata suara memukau.
Animasi tiga dimensinya seakan berenang bebas di deburan ombak tanah.
Tidak hanya pantai dan laut,
Menjadi kanvas video mapping.
Untuk menghasilkan efek yang jernih dan dramatis.
Digunakan di tiap instalasi seni ini.
Di sini kami menggunakan lebih dari 11 unit proyektor.
Semuanya menggunakan teknologi laser.
Jadi tidak lagi menggunakan proyektor yang lampunya lampu bola atau bulb.
Tapi sudah menggunakan lampu proyektor laser.
Kami bisa menghasilkan warna-warna yang bisa.
Apa ya, bisa kemudian memadukan antara teknologi yang seolah kompleks.
Kemudian menjadi karya seni yang sangat friendly untuk masyarakat bisa nikmati.

Tidak hanya dengan proyektor,
Lampu LED juga banyak dipakai di event kali ini.
Sejumlah instalasi seni lain seperti Glow in the Dark Forest,
Juga semakin menyemarakan suasana malam di Tanah Lot.